Seorang nenek berusia 80 tahun yang sedang sakit ditemukan warga tidak terurus dan tengah tidur di lantai tanah dapur rumahnya.
Warga kemudian mengevakuasi sang nenek.
Video kejadian tersebut mendapat simpati banyak warga dan kini menjadi viral di media sosial.
Inilah video berdurasi 44 detik yang viral di akun Instagram saat Nenek Urip atau biasa disapa Mbah Urip dievakuasi oleh tetangganya.
Nenek berusia 80 tahun, warga desa Tuksongo, Kecamatan Borobudur, Magelang, Jawa Tengah ini ditemukan warga tengah tidur di tanah di dapur rumahnya.
Kejadian itu diketahui pertama kali oleh seorang pegawai catatan sipil Kabupaten Magelang yang datang ke rumahnya saat hendak mengambil IKTP milik Mbah Urip pada Senin siang.
Mbah Urip hidup berdua bersama suaminya Mbah Marto yang usianya juga di ujung senja serta sudah dalam kondisi pikun.
Kebetulan waktu itu dari Capil itu mau diam.
Ambil EKTP-nya. EKTP-nya pas ke situ.
Jadi ibu itu pas tidur di bawah.
Bapaknya masih agak sehat, tapi juga posisinya juga Pikun ya.
Ya, sudah tua.
Itu menurut keterangan warga sudah berapa lama itu, Pak Lurah?
Menurut keterangan warga itu kurang lebih sudah 2 tahunan.
Dinas Sosial Kabupaten Magelang kemudian membawa pasangan lansia tersebut ke Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan.
Untuk mendapatkan perawatan.
Medis. Tindakan pertama kita bawa ke rumah sakit untuk memulihkan kondisinya terlebih dahulu.
Baru kemudian setelah kondisinya baik, kita nanti kembalikan kepada keluarga.
Mau nggak menanggung keluarga ini yang sakit?
Kalau memang dirasa tidak mampu ya diambil alih menjadi tanggungan.
Belum diketahui secara pasti penyakit yang diderita Mbah Urip. Hingga saat ini, Mbah Urip dan suaminya Mbah Mar.